Banget sama aku.
Emangnya aku salah apa?
Kok begitu mukanya?
Perut lo tuh yang banyak kuenya.
Kuenya gimana? Kuenya, makanannya, minumannya.
Ega masih happy boy sih.
Saya nggak tahu tuh, madam.
Oh, by the way semuanya, aku cuma mau bilang kita semua harus bilang terima kasih sama Opi karena
Kunaon geuningan saya tidak diundang ke pesta ieu nya?
Tidak pantas kamu bikin pesta di rumah saya.
Tapi Tante, aku.
Ibu kamu teh tukang cuci.
Tidak pantas kamu bergaul sama orang-orang kaya.
Tante ngomong jangan kayak gitu kenapa sih?
Memang kenyataannya begitu.
Lagian kamu juga ngapain sih?
Masih bergaul sama anak tukang cuci ya.
Kamu teh kudu saya kasih pelajaran.
Oh my God!
Sayang banget mendingan buat Teti, Pok, kuenya, Pok. Eta pelajaran.
Pelajaran supaya kamu nyaho.
Saya tidak suka kamu bikin pesta di rumah di dieu.
Mau tampiling sekalian.
Sekarang juga kamu pergi dari sini.
Saya tidak mau lihat banget kamu di sini deui.
Kenapa sih Tante Merry benci banget sama aku?
Emangnya aku salah apa?
Kok begitu?
Mukanya. Ah, perut lo tuh yang banyak kuenya.
Kuenya gimana? Kuenya, makanannya, minumannya.
Eka masih
Happy polisi dapat.
Yah, begini aja bukanya bagaimana sih?
Es buah doang, aduh.
Cacing-cacing udah pada ngamuk nih.
Be, kenapa lemes?
Makan apa? Nggak ada apa-apa.
Itu lu bawa apaan tuh?
Kalau bukan makanan.
Gue mau nanya nih.
Lu boleh nyolong, boleh beli nih?
Nah, mau makan?
Tapi Lucky bawa dari pestanya Opi.
Daripada dibuang kan mubazir.
Ya nggak, Be?
Lu untung punya pacar Robi.
Udah tajir, baik hati.
Muka ganteng kayak gini banyak nempel.
Anak siapa Kang Cukur Jaja?
Punya nih kayaknya.
Sebagai hukuman, tante kurung kamu di kamar.
Tante, tante jangan, Tante.
Kesalahan kamu kali ini fatal pisan.
Tante, Opi tahu Opi salah, tapi Opi nggak mau dikurung.
Udah berapa kali tante bilang sama kamu.
Jangan bergaul, jangan deket-deket sama si Laura.
Eh, malah bikin pesta di rumah urang deui.
Tante, Opi tahu Opi salah, Opi udah bikin Tante marah.
Tapi maafin Opi, Tante Opi nggak mau dikurung di kamar.
Ya, tidak bisa.
Dan juga tante sudah putuskan kamu teh harus pindah sekolah.
Ya, pindah sekolah.
Tante mau kamu punya teman-teman yang lebih bermutu daripada sekarang.
Tante Opi gak mau pindah sekolah.
Tante. Opi udah seneng sama sekolah Opi yang sekarang.
Opi nggak mau pindah.
Jangan ngebantah, sudah. Tante, buka tante pintunya.

tante buka tante pintunya
Tidak bisa dipercaya pisan jadi jelema teh.
Lebaran teh masih jauh sih ya.
Kamu juga kudu dihukum.
Tapi jangan berat-berat ya Tante ya.
Siga beli ikan asin di pasar geningan nawar-nawar.
Bikin rumah saya tuh kinclong.
Berat juga nih.
Tapi gak apa-apa lah.
Untung aja gue selamatin kado-kado ini.
Kalau enggak dibuang sama si Tante Merry kan sayang juga.
Susah juga nih.
Ketok pakai
oh enggak nanti
aku juga nanti mau tanya